Pemerintah menyatakan akan membubarkan organisasi kemasyarakatan Hizbut Tahrir Indonesia.
Pemerintah menilai ada indikasi kuat bahwa HTI bertentangan dengan Pancasila.
Pihak HTI sendiri menolak keputusan tersebut karena belum pernah mendapatkan peringatan.
Pemerintah melalui Menteri Koordinator Politik, Hukum dan Keamanan Wiranto.
Menyatakan akan membubarkan dan melarang organisasi kemasyarakatan Hizbut Tahrir Indonesia atau HTI.
Setelah melakukan kajian secara mendalam, Wiranto menyatakan ada indikasi kuat kegiatan HTI bertentangan dengan nilai-nilai Pancasila.
Dan Undang-Undang Dasar 1945 sebagaimana diatur dalam Undang-Undang Ormas.
Wiranto juga menyatakan kegiatan HTI selama ini secara nyata telah menimbulkan benturan di masyarakat serta membahayakan keutuhan NKRI.
Kegiatan yang dilaksanakan HTI terindikasi kuat telah bertentangan dengan tujuan.
Asas dan ciri yang berdasarkan.
Pancasila dan Undang-Undang Dasar Negara.
kegiatan yang dilaksanakan hti telah berjalan dengan keceseran pada tahun seribu sembilan ratus empat puluh lima
Aktivitas yang dilakukan oleh HTI nyata-nyata telah menimbulkan benturan di masyarakat.
Serta membahayakan keutuhan.
Negara Kesatuan Republik Indonesia.
Mencermati berbagai pertimbangan di atas.
Serta menyerap aspirasi masyarakat. Maka.
Perlu mengambil langkah-langkah hukum secara tegas untuk membubarkan Hizbut Tahrir Indonesia.
Hizbut Tahrir Indonesia sendiri menolak keputusan pemerintah soal pembubaran organisasi itu.
Juru bicara HTI Ismail Yusanto menyebut keputusan yang diambil pemerintah itu semena-mena.
Sebab pihaknya tak pernah mendapat peringatan sebelumnya.
Hizbut Tahrir akan terus mencermati proses-proses yang akan dilakukan oleh pemerintah.
Kami berharap tentu saja proses ini tidak berujung kepada apa yang mereka sebut pembubaran.
Karena itu sangat tidak elok dan itu akan mencederai hak anak bangsa untuk berpartisipasi di dalam pembangunan negara ini.
Dan juga bertentangan dengan ajaran Islam itu sendiri.
Berdasarkan undang-undang, organisasi kemasyarakatan di Indonesia harus sejalan dengan ideologi negara.
Dan ikut serta dalam pembangunan nasional.
Agus Firmansyah, CNN Indonesia. Sebelumnya acara Forum Khilafah Indonesia yang digelar organisasi Hizbut Tahrir Indonesia di Semarang, Jawa Tengah dibubarkan polisi atas desakan ratusan anggota Banser Nahdlatul Ulama. Demi keamanan, polisi memulangkan para anggota dan simpatisan.
Dengan truk milik Brimob Polda Jawa Tengah. Ratusan anggota Banser Nahdlatul Ulama dan beberapa ormas kepemudaan mengepung area Hall Hotel Gracia di Jalan Guntur, Semarang pada 9 April 2017 lalu.
Beberapa anggota Banser mencopoti spanduk dan atribut acara Forum Khilafah Indonesia.
Karena menganggap forum pertemuan tersebut akan merongrong negara kesatuan Republik Indonesia.
Atas dasar pertimbangan keamanan, polisi meminta HTI membatalkan acara dan meninggalkan lokasi tersebut.
Polisi memberikan pengawalan dan pengamanan ketat terhadap kepulangan seluruh anggota dan simpatisan HTI.
Dengan truk milik Brimob Polda Jawa Tengah.
Pemerintahan Joko Widodo akhirnya mewujudkan ancamannya untuk tidak memberi ruang bagi
Bagi organisasi massa yang dinilai tidak sejalan dengan Pancasila sebagai dasar negara.
Hari ini melalui Menko Polhukam, Ormas Hizbut Tahrir Indonesia dibubarkan.
Apakah ini menjadi pintu masuk bagi pemerintah untuk juga membubarkan ormas lain yang selama ini bersikap anarkis?
Kami mengulasnya malam hari ini.
Dengan Ismail Yusanto yang merupakan juru bicara Hizbut Tahrir Indonesia.
Selamat malam, Pak Ismail.
Baik, selamat malam Pak Ismail.
Halo, selamat malam Pak Ismail.
Baik, Pak Ismail ini sebelumnya mengkonfirmasi akan bisa hadir di studio, tapi karena ada kendala teknis.
Nanti kita akan coba lagi hubungi Pak Ismail Yusanto.
Dan sudah ada di studio.
Bersama saya saat ini ada Eko Sulistyo yang merupakan salah satu deputi dari kantor staf kepresidenan.
Selamat malam Mas Eko, terima kasih sudah hadir pada malam hari ini.
Sebelum kita mulai diskusi, pada saat ini kita akan simak terlebih dahulu lebih lengkap pernyataan dari Menko Polhukam Wiranto berikut ini.
Yang kedua, kegiatan yang dilaksanakan HTI terindikasi kuat.
Telah bertentangan dengan tujuan asas.
Dan ciri yang berdasarkan Pancasila dan Undang-Undang Dasar Negara Republik Indonesia tahun 1945.
Sebagaimana diatur dalam Undang-Undang Nomor 17 Tahun 2013 tentang Organisasi Kemasyarakatan.
Yang ketiga, aktivitas yang dilakukan oleh HTI nyata-nyata telah menimbulkan benturan di masyarakat.
Yang pada gilirannya dapat mengancam keamanan dan ketertiban masyarakat.
Serta membahayakan keutuhan negara kesatuan Republik Indonesia.
Yang keempat, mencermati berbagai pertimbangan di atas.
Serta menyerap aspirasi masyarakat.
Maka pemerintah perlu mengambil langkah-langkah hukum secara tegas.
Untuk membubarkan Hizbut Tahrir Indonesia.
Langsung saja saya minta pendapat.
Dari HTI, Pak Ismail Yusanto, apa tanggapan Anda dari pernyataan Menko Polhukam hari ini?
Baik, Pak Ismail, Anda bisa mendengar saya dengan baik, Pak Ismail?
Baik, Pak Ismail.
Saya ingin tanya tanggapan Anda dari pernyataan Menko Polhukam hari ini.
Bahwa Hizbut Tahrir dibubarkan karena bertentangan dengan asas Pancasila dan juga tujuan dari NKRI.
RI.
Hizbut Tahrir menolak keras rencana tersebut karena.
Rencana itu tidak punya dasar sama sekali.
Hizbut Tahrir adalah organisasi legal berbadan hukum perkumpulan.
Organisasi dakwah, kegiatan utamanya dakwah menyampaikan ajaran Islam.
Semua yang disampaikan oleh Hizbut Tahrir adalah ajaran Islam.
Tidak ada yang disampaikan oleh Hizbut Tahrir kecuali ajaran Islam.
Entah itu namanya syariah, khilafah, akidah atau yang lainnya.
Semuanya adalah ajaran Islam.
Jadi Anda menolak disebut anti Pancasila?
Menolak dengan keras karena ajaran Islam itu sudah disebut bahkan di dalam undang-undang ormas juga.
Dikatakan bahwa paham yang bertentangan dengan Pancasila itu di sana adalah ateisme, leninisme, marxisme.
Jadi Islam itu bukan ajaran yang bertentangan.
Karena itu bagaimana mungkin?
Kemudian dituduhkan bahwa Hizbut Tahrir ini menyebarkan paham yang bertentangan dengan Pancasila.
Tudingan ini adalah tudingan politis.
Kenapa Anda menduga bahwa ini adalah tudingan politik?
Ya, tudingan politis.
Satu retorika lama yang diulang kembali yang acap digunakan untuk memojokkan kelompok Islam.
Kenapa selalu kelompok Islam yang
Dituduh sebagai anti Pancasila.
Secara substansial sungguh banyak perkara perkara yang ini hari bisa dipertanyakan kesesuaiannya dengan Pancasila.
Misalnya contoh yang paling nyata adalah menista Al-Quran itu apakah sesuai dengan Pancasila?
Melindungi penista Al-Quran itu apakah sesuai dengan Pancasila.
Siapa yang Anda maksud?
Pengadilan terhadap penista lakukan secara tidak adil itu apakah sesuai dengan Pancasila?
Banyak lagi yang lain-lain.
Menjual aset negara apakah sesuai dengan Pancasila?
Membiarkan gerakan separatis itu merajalela.
Apakah sudah Pancasila?
Kemudian ini ekonomi Indonesia ini kan kapitalis.
Kapitalisme apakah sesuai dengan Pancasila?
Kenapa selalu kelompok Islam yang dituding atau disebut sebagai anti Pancasila?
Poin kelima yang disampaikan oleh Menko Polhukam hari ini mengatakan bahwa.
Bukan pada pemerintah bukan berarti anti terhadap kelompok Islam.
Tapi memang HTI dari kajian Menko Polhukam dan beberapa jajaran kementerian yang lain.
Bertentangan dengan asas NKRI dan juga Pancasila.
Begitu yang disampaikan oleh Menko Polhukam.
Jadi bukan kepada kelompok Islam secara general?
Ya, boleh saja membela diri seperti itu.
Tapi faktanya sebelum ini ada kriminalisasi terhadap para ulama.
Ya, penangkapan secara semena-mena.
Bahkan sampai ini Ustadz Al-Khotot itu masih ada di penjara dengan tuduhan yang tidak jelas.
Bagaimana kita bisa menghindari dari tudingan bahwa kriminalisasi terhadap orang ulama?
Kemudian penghalangan pembubaran kegiatan-kegiatan dakwah Islam di beberapa tempat.
Lalu ini hari rencana pembubaran ormas Islam.
Dan disebut tadi bahwa ini bukan kali pertama.
Ada lagi.
Maka jangan salahkan kalau publik mengatakan bahwa sekarang tengah muncul rezim represif anti Islam.
Baik, Pak Ismail.
Yang sama, pada saat yang sama umat Islam menuntut hukuman yang adil.
Hukuman yang setimpal kepada penista.
kurang lebih dari itu
Dilakukan, bagaimana pemerintah akan menjawab bahwa ini bukan.
Proses hukum terhadap itu masih berjalan, Pak. Kita tidak berbicara ke arah sana.
Karena proses hukumnya juga masih berjalan dan besok adalah agenda vonis.
Tapi kita kembali ke soal hari ini yang disampaikan oleh Menko Polhukam.
Karena itu kita butuh penjelasan dari Anda kemudian.
Yang dimaksudkan kemudian adalah mungkin backgroundnya adalah Anda sempat menggelar HTI begitu.
Kongres Khilafah di Semarang, Jawa Tengah.
Dan yang membubarkan adalah.
Salah satu dari ormas Islam itu sendiri dari Banser NU yang membubarkan Kongres Khilafah Anda di Semarang, Jawa Tengah waktu itu.
Kalau kita mengikuti peraturan perundang-undangan yang ada, undang-undang tentang penyampaian pendapat di muka umum.
Itu siapa saja yang menghambat kegiatan tersebut itu bisa kena.
Delik.
Jadi tidak boleh ada satupun pihak, ya, organisasi, nama apa pun namanya itu.
Yang dia memiliki kewenangan untuk menghambat, apalagi membubarkan kegiatan kelompok lain atau ormas lain.
Itu peraturan perundangan mengatakan begitu.
Dan polisi itu punya kewajiban melindungi.
Apalagi selama ini Hizbut Tahrir itu melakukan atau menjalankan kegiatan dakwahnya itu dengan tertib, santun, sesuai dengan prosedur.
Karena salah satu prinsip dakwah Hizbut Tahrir itu non kekerasan.
Jadi ada masalah apa?
Baik, saya akan minta tanggapan dari Mas Eko dari kantor staf kepresidenan. Mas Eko.
Tadi dasarnya sebenarnya kita tanyakan apakah HTI nanti Pancasila dan NKRI tidak dijawab tidak dengan jelas begitu.
Menurut Anda dasar apa sebenarnya yang digunakan oleh pemerintahan kemudian untuk membubarkan HTI ini?
Ya, jadi saya apa?
Ingin melihat tadi pertemuan di kantornya Pak Wiranto.
Ya, Kemenko Polhukam ya.
Kemenko Polhukam.
Karena memang Pak Wiranto ini sebagai Menko Polkam yang membidangi beberapa kementerian dan lembaga.
Kan tadi ada Kapolri, ada Menkumham, ada apa.
mendagri juga disitu ya
Mendagri dan sebagainya.
Nah, dasar yang dipergunakan adalah tentu undang undang ormas.
Nah, memang dari aspek legalitas ya.
Dari aspek legalitas, Hizbut Tahrir memang sudah tidak hanya tercatat tapi memiliki badan hukum.
Berbadan hukum, perkumpulan.
Nah, ini yang disampaikan oleh Pak Wiranto tadi adalah lebih pada aktivitas.
Ada 1, 2, 3, 4, 5 tadi.
Ada 1, 2, 3, 4, 5 tadi yang kemudian bisa dikenakan undang-undang.
Ada poin.
ada poin pelarangan

Di undang-undang ormas tadi.
Nah, tapi memang pernyataan tadi masih perlu ada eksekusi tindak lanjut.
Ini menurut kami ya.
Nah, tindak lanjut itu tentu.
Pembubaran ormas itu sendiri ya melalui Mendagri.
Kemudian penetapan, pencabutan.
Ini dari sisi legal ya.
Pencabutan badan hukum melalui Kemenkumham.
Nah, tapi dari itu semua ujung dari tindakan langkah langkah hukum tadi adalah proses judicial.
Nah, ini semua harus diuji di dalam proses pengadilan.
Karena jangan lupa ada pakar yang mengatakan bahwa pembubaran.
Tidak hanya ormas, organisasi ini adalah ya pil pahit di dalam proses kebebasan berserikat.
Nah, sehingga itu ujungnya harus.
Tapi apakah sebenarnya memang sebuah langkah yang tepat ketika proses ini semua belum dijalani misalnya?
Misalnya sanksi administratif.
Atau misalnya pembekuan sementara 6 bulan.
Kemudian atau proses hukum dulu.
Kemudian sudah diumumkan oleh Menko Polhukam beserta jajarannya tadi bahwa ormas ini dibubarkan ke publik.
Nah, bisa bisa aja.
Karena kemudian tadi kan sebenarnya sifatnya rapat Kemenko Polkam ya.
Sehingga dalam yang disampaikan Pak Wiranto itu.
Karena saya tidak mengikuti rapat tadi.
Artinya bukan level saya.
Nah, saya mencermati dari sisi itu.
Saya kira keinginan bersama.
Yang kemudian dirumuskan dalam poin-poin yang disampaikan melalui media.
Melalui pers tadi.
Nah, itu harus ditindaklanjuti.
Dengan sebuah eksekusi.
Nah, apakah satu langkahnya adalah karena terkait dengan aktivitas.
Terkait dengan aktivitas itu kan ada di leadingnya ada di Kemendagri.
sesuai dengan undang undang tujuh belas dua ribu tiga belas
Nah, kemudian untuk penetapan pembatalan badan hukumnya ada di Kementerian Hukum dan HAM. Ya.
Nah, langkah ini terus.
Kemudian bisa ujungnya harus ada apa istilahnya last resortnya itu.
Langkah akhirnya ada di pengadilan.
Mas, tapi kalau kemudian soal landasan landasan yang kita pertanyakan tadi dari 5 poin tadi.
Salah satunya kita tanyakan kepada HTI dan.
Menyatakan menolak. Coba sebutkan di mana letak.
Melanggar tidak sesuai dengan asas Pancasilanya tadi.
Apa sih kajian pemerintah selama ini terkait dengan HTI itu?
Itu di bawah koordinasi Menko Polkam kan tadi ada kepolisian salah satunya.
Mungkin juga ada BIN dan sebagainya.
Nah, informasi informasi itu bisa dari mereka.
Saya kira itu.
nanti kita akan lanjutkan lagi setelah jeda berikut ini
Tetaplah bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Islam, ya bukan. Namun semata-mata dalam rangka merawat dan menjaga keutuhan Negara Kesatuan Republik Indonesia yang berdasarkan Pancasila dan Undang-Undang Dasar Negara Republik Indonesia tahun 1945. Baik, Pak Ismail, sebenarnya ketika
Ketika Kongres Khilafah itu apa sih sasaran dari Khilafah itu?
Sendiri. Benarkah, kami ingin mengklarifikasi ini Pak Ismail, benarkah khilafah ini ingin mendirikan

Atau strategi yang lainnya.
Kita fikih sederhana ya, seperti.
Sulaiman Rashid, itu di bagian akhir itu ada bab yang menjelaskan mengenai khilafah.
tapi kemudian usaha perbaikan bangsa ini tertutup oleh tudingan tudingan semenang menang seperti itu
Tiganya ini juga ajaran Islam. Jadi Hizbut Tahrir itu menyampaikan khilafah itu, menyampaikan ajaran Islam. Khilafah sebagai bagian dari ajaran Islam.
Tadi dalam dakwahnya menyampaikan Islam.
Itu A to Z. Baik itu menyangkut akidah, ibadah, makanan, minuman.
Pakaian, akhlak, muamalah, di dalamnya ada ekonomi, sosial, budaya.
Dan politik. Nah, di dalam politik itu ada khilafah. Nah, Dari sisi politiknya, ya. itu satu. kedua, Kenapa?
Dari sisi politiknya, ini kami ingin klarifikasi.
Langsung. Apakah di situ ada semangat pendiri?
Mendirikan pemerintahan sendiri. Nah, sebentar, itu dulu yang dipahami itu bahwa ini adalah ajaran Islam, ya itu. Kemudian yang kedua, ini menyangkut perubahan. Ya, kita tentu berharap orang itu
Ketika orang Islam, seorang Muslim itu ketika dia memahami.
Memahami, mengetahui, memahami, kemudian dia mengamalkan. Mengamalkan ajaran Islam itu, lalu merubah hidupnya.
Sesuai dengan ajaran Islam bila tampak bahwa dia belum sesuai.
Misalnya seorang perempuan.
Yang belum berkerudung menjadi.

dan di dalam kajian kami baik kajian normatif maupun kajian historis dan empiris
Perubahan itu sesungguhnya itu milik umat, milik masyarakat. Bukan lagi milik Hizbut.
mari kita lihat mana negara yang bisa betul betul menghargai atau mengatur masyarakat plural dengan sebaik baiknya
Niatan untuk mendirikan pemerintahan sendiri atau tidak?
Berkembang di tengah masyarakat, lalu masyarakat itu menghendaki perubahan sesuai dengan ajaran itu, maka itu adalah hak masyarakat. Itu hak masyarakat untuk melakukan perubahan ke arah Islam itu. Jadi saya ingin mengatakan bahwa ini adalah domain dari perubahan. Sebab begini, tudingan anti Pancasila, tudingan anti NKRI itu acap.
Menghambat adanya perubahan.
Perubahan ke arah baik. Saya ambil contoh, dulu di masa lalu itu memakai kerudung saja itu.
Dituding anti Pancasila. Tapi bukankah
Bukankah Anda juga Tapi sebenarnya begini, Pak. Bandung, Bogor, Jakarta itu dipecat.
Pancasila, coba bayangkan itu, pakai kerudung saja itu dituding anti Pancasila. Apakah HTI Akibatnya kemudian usaha perbaikan bangsa ini tertutup oleh tudingan-tudingan semena-mena seperti itu. Karena itu menurut saya kita harus menghindari tudingan, stigmatisasi, labelisasi semacam itu. Kita harus membuka wacana dengan dingin.
Ismail, ya Pak Ismail, saya ingin bertanya dulu Pak Ismail.

Tetapi begini, apakah HTI juga menyadari bahwa Indonesia itu adalah bineka, beragam, sehingga semuanya kita bineka.
Tunggal Ika. Itu disadari HTI tidak? Oh, sangat menyadari, justru kita karena menyadari itulah kita kemudian berpikir bagaimana cara mengatur masyarakat plural ini. Dan di dalam kajian kami, baik kajian normatif maupun kajian historis dan empiris, Islamlah satu-satunya yang bisa mengatur masyarakat plural itu.
Mana negara yang bisa betul-betul menghargai atau mengatur masalah kulit dengan sebaik-baiknya? Apakah Eropa? Di Prancis sekarang ini, ya, mereka melarang purdah. Purdah itu dilarang. Itu. Apa masalahnya purdah? Ini muka-muka mereka sendiri, kain-kain mereka sendiri itu aja dilarang. Itu kan kita tidak bicara di Bagaimana kita bisa mengatakan
Kita bicara di Indonesia, Pak Ismail.
yang kita bawa itu buruk karena dianggap
Kita tahan Pak Ismail dulu ya.
Ada dua narasumber soalnya di studio.
Mas Eko, jadi Anda menangkap ini ada niatan tidak kemudian mendirikan sebuah pemerintahan sendiri akhirnya?
Kalau tadi dari pertanyaan yang saya tanyakan kepada Pak Ismail tadi.
Ya tadi udah dijawab Pak Ismail kan.
Pada ujung ya perubahan masyarakat itu ya.
Membahayakan tidak bagi NKRI menurut Anda?
Ini membahayakan tidak bagi NKRI kemudian?
Nkri ini kan sudah selesai.
Dalam konsensus nasional, dalam konsensus politik.
Untuk penerimaan Pancasila dan Undang-Undang Dasar kan sudah selesai sejak negara ini di.
Nah, tentu kita juga harus melihat dan menyadari.
Karena saya belajar sejarah ya.
Pengorbanan ketika misalnya Piagam Jakarta menjadi Pancasila yang sekarang.
Itu adalah penghormatan penerimaan umat Islam terhadap kelangsungan bangsa ini.
Karena ada kesadaran pada saat itu ya.
Nah, saya kira itu intinya.
Jadi ini adalah bangsa yang menurut saya sudah selesai.
Di dalam proses ideologi maupun.
Tadi apa namanya disebutkan juga oleh Pak Ismail bahwa.
Tidak dilarang yang dilakukan ideologi yang ada dalam keyakinan dari HTI itu sendiri.
Tidak melanggar Pancasila begitu.
Karena ideologi ideologi yang dinilai melanggar Pancasila itu.
Seperti ajaran Marxisme, kemudian Leninisme, komunisme dan lain sebagainya.
Itu saja begitu.
Ya sama aja.
Ini kan penting untuk dilihat.
Di dalam KUHAP ada amandemen ya.
Saya lupa di pasal berapa.
Itu yang mencantumkan pelarangan ajaran Marxisme strip ya, komunisme, Marxisme Leninisme strip komunisme.
Dan ajaran ajaran lain yang bertentangan dengan Pancasila.
Itu garis pokoknya.
Nah, sama aja.
Itu juga diajarkan di kampus-kampus dan sebagainya.
Tapi kan di dalam konteks KUHP itu kan Marxisme ini tidak berdiri sendiri.
Ada Marxisme strip dengan Leninisme dan komunisme.
Itu yang baru kemudian menjadi sebuah ideologi yang membahayakan.
Kalau itu nggak di.
Banyak guru besar yang bisa kena pidana gitu loh.
Nah, ini yang.
Di aturan sendiri ada perubahannya tidak sebenarnya, Mas?
Dulu kan di.
Nomor 2566 kalau nggak salah.
Itu memang sebatas pelarangan ajaran Marxisme, Leninisme dan komunisme.
Nah, tapi itu di dalam.
Karena itu terjadi perdebatan ya.
Nah, saya masih ingat.
Ada amandemen di dalam KUHAP yang kemudian melarang juga ideologi lain yang bertentangan dengan Pancasila.
Jadi ada ideologi lain juga yang bertentangan dengan Pancasila.
Nah, di dalam undang-undang ormas dan semuanya jelas itu.
Pendirian ormas itu juga tidak boleh bertentangan dengan Pancasila dan Undang-Undang Dasar 45.
Nah, tentu ini semua ya mengenai bukti, informasi dan sebagainya.
Tadi di dalam press conference tadi pihak kepolisian juga nantinya yang akan mensupport proses itu.
Nah, supaya ini semua tidak menjadi stigma ya.
Supaya tidak menjadi stigma dan tuduhan.
Ini yang membedakan dengan rezim rezim sebelumnya.
Kalau itu orang dituduh, distigmatisasi.
Itu orang sudah langsung terpidana gitu loh.
Tapi ini kan tidak.
Ada ujung dari langkah.
Saya akan kembali ke Pak Ismail.
Pak Ismail, tadi saya penasaran dengan soal mengubah ke arah yang lebih baik.
Tapi pertanyaan dasar lagi.
Saya ingin kembali ke pertanyaan dasar agar ini mengklarifikasi betul-betul.
Bahwa memang Anda tidak bertentangan dengan Pancasila.
Mengubah ini, apakah Anda akan mengubah nilai-nilai dalam Pancasila?
dan juga undang undang dasar seribu sembilan ratus empat puluh lima
Karena kalau dalam Undang-Undang Dasar 1945 dan juga mungkin Pancasila.
Kalau kita lihat sebenarnya kan sejajar semua ini.
Segala keyakinan dan juga agama sebenarnya.
Posisinya di mata hukum Indonesia?
Apakah Anda ingin mengubah itu oleh HTI?
Hizbut Tahrir tidak pernah menyatakan hal itu.
Baik dalam tulisan, lesan, ataupun.
Di berbagai forum.
Anda boleh cek itu.
NKRI ini menurut HTI sudah final tidak?
Tidak ada yang final.
Lihat saja undang-undangnya, apakah final.
Undang-undangnya mengalami amandemen berulang-ulang.
Wilayahnya kalau tambah mau nggak?
Buktinya dulu ketambahan Timor Timur mau.
Kalau kurang nggak mau.
Artinya wilayahnya juga nggak final.
Konstitusinya tidak final.
Jadi bagaimana kita bisa mengatakan ini negara bina?
Ini negara sedang terus berproses berubah menjadi lebih baik.
Jadi saya lebih cenderung mengatakan ini negara dalam proses.
Negara yang terus berubah.
Itu negara dinamis.
Bagaimana juga negara-negara yang lain.
Nkri belum final?
Bagaimana menurut Anda?
Yang kita maksudkan adalah pada subtansi ya.
Pada subtansi yang itu menjadi final.
Artinya penerimaan Pancasila, penerimaan Undang-Undang Dasar 45.
Ini yang kemudian sudah disepakati secara nasional oleh para pendiri bangsa.
Jadi penerimaan Pancasila, penerimaan Undang-Undang Dasar 45.
Dan kemudian apa?
Bahwa NKRI ini sebagai negara kesatuan.
Tapi kalau soal wilayah?
Kalau wilayah ini kan dinamis.
Nah, saya tidak ingin bicara wilayah dulu.
Kalau soal yang disebutkan Pak Eko dari kantor staf kepresidenan ini, Anda setuju tidak?
Bahwa Pancasila, Undang-Undang Dasar 45 dan NKRI sebagai apa namanya?
Negara Kesatuan Republik Indonesia ini sudah final tidak menurut HTI?
Itu konstitusi bagaimana disebut final?
Sekarang saja sedang disiapkan amandemen kelima.
Artinya akan ada perubahan.
Ketika ada perubahan, pintu perubahan, maka dia bisa menyentuh.
Perubahan pada aspek aspek yang lain.
Kita tidak bisa menjamin bahwa perubahan itu hanya berhenti pada amandemen kelima.
Pak Harto dulu sudah menghalang-halangi perubahan UUD 45.
Dengan mengatakan bahwa perubahan UUD 45 itu harus melalui referendum.
Dan setiap kali mau menang, culik.
Satu, supaya berkurang satu.
Sehingga tidak pernah menang referendum.
Tapi yang terjadi apa?
Pak Harto masih hidup, perubahan terjadi.
Amandemen 1, 2, 3, 4, 5.
Ini fakta loh.
Ini bukan kata Hizbut Tahrir, ini fakta.
Jadi sebenarnya kita sedang berbicara tentang fakta.
Artinya, ketika kita mengatakan bahwa ini sudah selesai.
Gitu loh. Jadi jangan juga dipolitisir bahwa wow, Hizbut Tahrir mengatakan ini belum final.
Faktanya belum final.
Ketika konstitusi itu berubah.
Maka dia memungkinkan terjadi juga perubahan pada aspek aspek lain.
Negara Kesatuan Republik Indonesia.
Negara mungkin tidak berubah.
Kesatuannya mungkin tidak berubah.
Ya kan? Indonesia mungkin tidak berubah.
Tapi Republik bisa aja berubah dia.
Apa yang akan diubah sama HTI?
Saya nggak tahu, saya nggak tahu.
Itu yang dibahas dalam Kongres Khilafah?
Itu yang dibahas dalam Kongres Khilafah.
Mungkin, saya kan tidak tahu.
Sebagaimana dulu kita di masa Orde Baru kan nggak membayangkan bahwa akan ada perubahan.
Pemilihan presiden langsung, ya kan?
Pemilihan kepala daerah langsung, betul nggak?
Saya kira gini.
Ya kan, kemudian ada macam-macam, ada DPD.
Itu kan nggak membayangkan. Maksud saya please.
Di situ letak pandangannya ya.
Fakta-fakta itu secara lapang dada.
Jangan dengan stigmatisasi, dengan labelisasi.
Apalagi menghadapi Islam. Islam kok.
Dilabelisasi, distigmatisasi anti Pancasila. Bagaimana?
Bicara liberalisasi pada Islam.
Tapi ini konteksnya HTI begitu ya.
Karena kita nanti akan kembali lagi mengulas hal ini dengan jawaban Mas Eko setelah jeda berikut ini.
Langsung kita dengarkan jawaban dari Mas Eko. Bagaimana Mas Eko? Tadi kalau disebutkan tadi sebenarnya ini belum final dengan memberikan contoh sejumlah hal yang bisa diamandemen misalnya Undang-Undang Dasar.
Ya, itulah. Jadi yang saya maksudkan adalah pertama, di dalam Undang-Undang Dasar 45 itu ada hal yang prinsipil.
Yang Anda maksud, yang dimaksud final itu di situ.
Tubuh ada pembukaan.
Yang itu tidak boleh dirubah.

Yang dilakukan perubahan pasca reformasi ini kan isi daripada pasal pasal di dalam Undang Undang Dasar 45.
Yang bisa dirubah pasal-pasal itu.
Tapi bahwa undang-undang dasar itu tentang pembukaan dan batang tubuhnya tidak.
Tidak, karena itu yang esensi.
Dan menjadi fundament terbentuknya bangsa.
Sebentar, Mas. Jadi artinya Undang-Undang Dasar kemudian Pancasila yang di dalam situ itu artinya memang tidak bisa diubah begitu ya? yang ada di dalam
Ya, karena itu sudah menjadi konsensus bangsa Indonesia.
Kalau itu terjadi.
Tentu ini akan ada proses yang bisa mengarah pada upaya disintegrasi.
Membahayakan NKRI berarti ya?
Perubahan di dalam undang undang pun itu dilakukan melalui proses politik.
Melalui lembaga yang namanya di parlemen.
Kan? Nah, itu yang saya maksudkan di situ.
Jadi bukan mendirikan pemerintah sendiri atau kekhalifahan sendiri begitu?
Nah, kalau itu terjadi.
Ada undang-undang yang mengatur soal itu.
Dan itu negara diberi kewenangan ya.
Jadi meskipun ini alam demokrasi, tetapi negara juga diberi kewenangan untuk membuat regulasi-regulasi.
Yang kemudian mengeliminasi upaya upaya untuk tidak membuat negara ini bubar.
Salah satunya kalau mendirikan ormas ya tidak bertentangan dengan undang undang dasar dan.
Tadi disebutkan tidak bertentangan.
Menurut HTI tidak bertentangan.
Tapi memang ada rencana untuk mengubah.
Nah, makanya ini kembali supaya tidak menjadi tuduhan dan stigma ya.
Yang dialamatkan kepada pemerintah.
Ujungnya adalah di proses judicial.
Nah, ini baru pernyataan.
Yang di bawahnya ada beberapa kementerian tadi.
Kementerian dan lembaga.
Nah, ini kemudian memang harus dieksekusi.
Karena kita juga belum melihat apakah ada keputusan misalnya untuk pembubaran.
Nah, keputusan pembubaran itu ada di Kemendagri misalnya.
Terkait dengan kegiatan keormasan itu.
Hukumnya di Kementerian Hukum dan HAM. Ya, betul.
Nah, kalau ini mau dilakukan.
Terus berlanjut pada proses Pengadilan.
Pengadilan gitu loh. Jaksa Agung bisa kemudian mewakili sebagai jaksa negara di dalam pengadilan nanti.
Nah, itulah yang akan di.
Apakah kemudian misalnya tindakan tindakan yang selama ini misalnya.
Itu direkod atau kemudian dicatat.
Dikumpulkan oleh pihak keamanan itu diuji di sana.
saya kira itu
Baik, kita lihat langkah nanti selanjutnya seperti apa.
Tapi kami ucapkan terima kasih untuk mau memberikan klarifikasi kepada Pak Ismail Yusanto.
Terima kasih atas waktunya.
Yang seharusnya juga hadir di sini malam hari ini.
Tapi entah mengapa kemudian merubah rencananya begitu ya.
Untuk melalui sambungan telepon saja.
Terima kasih juga Mas Eko.
Nanti kita akan lihat ke depan akan seperti apa.
Karena ini sudah dilontarkan oleh Menko Polhukam.
Maka action plan selanjutnya apa begitu ya.
Terima kasih. Selamat malam.